Dakwah adalah kegiatan untuk mengajak kebaikan.
Dalam perkembangannya, kehadiran teknologi ternyata juga berpengaruh pada pilihan metode dakwah.
Sejumlah dai dan ulama kini mulai menggunakan platform media sosial ataupun live streaming untuk berdakwah.
Kelebihan utama dakwah secara online adalah sifat penyebarannya yang cepat dan luas.
Kelebihan dakwah online itu jangkauannya luas. Ya, jangkauannya luas.
Jadi semenjak dakwah online itu sampai jamaah saya ini ada yang dari Malaysia, dari Sydney, dari Singapura, ya, dari Papua.
Ya pokoknya dari daerah yang memang tidak pernah terjangkau oleh majelis saat itu ketika offline.
Selain luasnya jangkauan dakwah,
Penggunaan media sosial juga menawarkan.
Ragam variasi konten dakwah, mulai dari teks inspiratif, video, hingga podcast audio.
Ragam konten Islami dikemas secara ringkas agar mudah dipahami.
Hasilnya, tak sedikit ulama yang akhirnya memiliki jumlah follower besar.
Seperti Ustadz Abdul Somad yang memiliki 1,9 juta pengikut di YouTube.
Ustadz Adi Hidayat dengan 3 juta pengikut di Instagram.
Atau Kiai Haji Abdullah Gimnastiar yang memiliki 3,5 juta pengikut di Twitter.
Meski demikian, bagi sebagian masyarakat, dakwah online juga memiliki kekurangan.
Kajian online itu nggak mendalam dalam pembahasan.
Plusnya kita ya bisa di rumah aja.
Terus kita nggak takut buat ketemu orang.
Lagi masa pandemi gini juga kan.
Tapi kalau minusnya ya kadang-kadang suka koneksi nggak bagus.
menurut saya tidak
Menurut saya kajian online itu penting ya.
Apalagi pada saat pandemi gini kan, untuk berkumpul-kumpul tuh masih belum boleh.
Cuman minusnya kalau kajian streaming itu kita nggak bisa ketemu langsung sama ustadznya.
Terus sama teman-teman juga nggak bisa silaturahmi.
Itu sih yang kurangnya sih di situ sih.
Tren dakwah online diperkirakan masih terus akan meningkat.
Salah satu faktor pendorong adalah hadirnya bulan Ramadan di tengah pandemi.
Menurut data salah satu pengembang aplikasi Muslim,
Lalu bagaimana jika suatu hari nanti pandemi telah berakhir?
Kalau kondisi sudah normal udah pastilah.
Nggak mungkin semua dakwah virtual, pasti akan kembali offline.
Bahkan orang merindukan offline gitu.
Kan. Tapi sekarang dengan sudah dimulainya apa namanya kemudahan-kemudahan secara online.
Maka si asatid gitu ya, para ustadz dan masjid, ibaratnya pandemi ini mengakselerasi adopsi digital bagi mereka gitu.
Mengakselerasi behavior digital gitu.
Jadi nantinya kalaupun sudah normal kondisi, mereka akan memadukan nih offline dengan online gitu kan.
Karena mereka tahu kalau online itu lebih mudah menjangkau massa yang lebih luas.
Gitu kan. Kalau
Offline kan terbatas pada apa lokasi geografis, apa infrastruktur dan lain sebagainya gitu.
Hadirnya teknologi memang membantu para pendakwah untuk menjangkau masa yang lebih luas.
Oleh karena itu harus dibarengi oleh literasi internet yang baik.
Agar tidak salah guna menyebarkan hal yang negatif.